TNI Angkatan Laut telah meresmikan dua KRI terbaru bernama KRI Pulau Fani 731 dan KRI Pulau Vanildo.
Dua kapal buatan Jerman itu disebut memiliki kemampuan dalam operasi pemburu ranjau.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Muhammad Ali meresmikan dua KRI terbaru yang masuk jajaran armada TNI Angkatan Laut di Koarmada 2 Surabaya awal pekan ini.
Menurut data Dinas Penerangan TNI Angkatan Laut, KRI Pulau Fani 731 dan KRI Pulau Vanildo 732 berjenis Mine Countermeasure Vessel dengan panjang 61.
kapal berbahan dasar baja non magnetik ini berkecepatan maksimal delapan belas knot
Dan bobot 1.444.
Ton. Kapal berbahan dasar.
kedua kapal ini juga dilengkapi berbagai teknologi seperti sistem perdeteksi kontak dalam air

Kedua kapal ini juga dilengkapi berbagai teknologi seperti sistem pendeteksi kontak dalam air,
Serta kapal tanpa awak untuk menyapu ranjau dari permukaan laut.
Selain itu, terdapat peralatan sonar bawah air untuk mendeteksi ancaman dari perairan dalam.
KRI Pulau Fani 731 dan KRI Pulau Vanildo 732 diklaim sebagai realisasi program modernisasi alutsista TNI Angkatan Laut.
Dan upaya pemenuhan kebutuhan Alpahankam serta peningkatan kemampuan bidang pertahanan.